Gara-gara mercon yang sedang dirakit, Yoga Dwi Prastowo, seorang pelajar di Desa Losari, Kecamatan Rawalo, Kabupaten Banyumas, Jawa Tengah,
Harus menderita luka serius di bagian tangan sebelah kiri, di wajah, dan di bagian kaki.
Kejadian berawal saat korban sedang memasang sumbu petasan berukuran besar menggunakan paku.
Tiba-tiba petasannya meledak.
Kerasnya ledakan juga membuat kaca lemari pecah.
Korban sempat dibawa ke rumah sakit untuk mendapatkan pertolongan dan perawatan medis.
Diketahui petasan dibeli dari seorang warga Karanglewas, Kecamatan Jatilawang, Banyumas.